Pemimpin Koalisi Pakatan Harapan Mahathir Mohamad mengatakan ada urgensi untuk membentuk pemerintahan baru.
Ia juga mengatakan akan membebaskan dan memberi pengampunan penuh untuk Anwar Ibrahim.
Mahathir mengatakan bahwa Pakatan Harapan telah mendeklarasikan dukungannya terhadap kandidat Perdana Menteri, yaitu dirinya sendiri.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Mahathir meyakini dirinya akan dilantik pada hari ini.
Setelah memenangkan pemilu, Mahathir akan menjadi Perdana Menteri sementara.
Ia akan memberikan jabatannya kepada Anwar Ibrahim setelah ia bebas.
Pakatan Harapan menang setelah mendapatkan 135 dari 222 kursi parlemen.
Partai koalisi oposisi ini mendapat dukungan tambahan dari Partai Warisan Sabah dan beberapa partai lain.
We like to make it clear that there is an urgency here.
We need to form the government now, today. That is because currently there is no government.
Of Malaysia. Najib's role as an interim government is now over. Well, it was over.
Mahathir Mohamad yang mengklaim kemenangan pemilu pada tahun ini lahir pada 20 Desember
Kota Alor Setar. Sebelumnya ia merupakan Perdana Menteri terlama Malaysia.
Selama 22 tahun dari 1981 hingga 2003.
Ia keluar dari partai berkuasa Malaysia UMNO pimpinan Najib Razak.
Dan mendirikan partai baru, Partai Pribumi Bersatu Malaysia pada 2016 lalu.
Satu tahun kemudian ia bergabung dengan koalisi oposisi Pakatan Harapan terdiri dari 4 partai.
Diusung menjadi calon Perdana Menteri Malaysia pada usia ke-92 tahun.
Mahathir akan menjadi pemimpin.
Pemerintah tertua di dunia.
Sekitar pukul 5 pagi, Suruhanjaya Pilihan Raya atau Komisi Pemilihan Umum Malaysia.
Mengumumkan kemenangan partai oposisi, Partai Keadilan Rakyat.
Kemenangan ini mencatat sejarah untuk pertama kali koalisi Barisan Nasional kalah dalam pemilu.
Partai UMNO bersama Koalisi Barisan Nasional pemerintah Malaysia sejak kemerdekaan Malaysia.
Walau pembangunan dan kemajuan ekonomi Malaysia.
Mendapatkan pengakuan dari sejumlah lembaga internasional skandal 1MDB.
Barisan Nasional hanya berhasil memenangkan 79 kursi.
Yaitu turun hampir separuh dibanding pemilu 2013.
Menyikapi kekalahan, petinggi Barisan Nasional melakukan pertemuan di kediaman Najib Razak pada Rabu malam.
Kamis siang, Najib memberi keterangan pers mengenai hasil pemilu kali ini.
Saya.
Menerima, rakan-rakan saya pun menerima keputusan yang telah dibuat oleh rakyat.
Dan Parti Barisan Nasional adalah komited kepada menghormati prinsip-prinsip demokrasi berparlimen.
Yang di-Pertuan Agong dan ianya adalah berdasarkan pada prinsip siapa yang akan dapat kepercayaan di kalangan ahli-ahli Dewan Rakyat.